Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban telah memutuskan memberi perlindungan darurat terhadap Bharada E.
Sebagai saksi kunci sekaligus justice collaborator dalam kasus dugaan pembunuhan berencana terhadap Brigadir Yosua.
LPSK akan mengumumkan soal teknis perlindungan secara resmi pada hari ini 15 Agustus 2022 pada pukul 1 siang nanti.
Sementara itu LPSK memberikan sinyal kuat untuk tidak memberikan perlindungan kepada istri Irjen Ferdy Sambo, Putri Candrawathi.
LPSK tidak bisa memberikan perlindungan kepada Putri Candrawathi karena status hukumnya yang masih belum jelas.
Kita bahas bersama siang ini dengan narasumber saya, ada Pak Ruli Novian, juru bicara LPSK. Selamat siang, Assalamualaikum, salam sehat selalu Pak Ruli. Waalaikumsalam, selamat siang Mas Anop. Ya, jelang jam 1 siang nanti kita akan tunggu-tunggu nih Mas Ruli terkait dengan konferensi pers yang akan digelar dari pihak Anda terhadap permohonan perlindungan dari Putri maupun Bharada Eliezer.
Saja yang dibahas pada pagi ini dalam rapat Mahkamah Pimpinan di sana? Ya, saat ini sampai dengan hari ini masih berlangsung sidang Mahkamah Pimpinan LPSK yang memang diselenggarakan secara rutin setiap minggunya.
Untuk memutuskan permohonan-permohonan perlindungan yang masuk ke LPSK.
Nah, untuk hari ini kita akan rencananya akan menyampaikan terkait dengan beberapa permohonan.
Yang berhubungan dengan peristiwa ini.
Rencananya jam 1 siang kita akan preskon di kantor LPSK.
Nah, begitu, Mas.
Baik, sembari menunggu preskon.
Tentunya kami ingin tahu, masyarakat ingin tahu, Mas Ruli.
LPSK sudah menyatakan akan umumkan soal teknis perlindungan secara resmi pada hari ini.
Terkait perlindungan darurat terhadap Barada Eliezer.
Ya, tentu gini.
Sejak 12 Agustus sampai dengan hari ini.
Sebut namanya perlindungan darurat.
Perlindungan darurat itu bisa diberikan hanya dengan cukup dua persetujuan pimpinan. Karena.
Karena dianggap penting untuk segera dilakukan perlindungan.
Nah, karena hari ini dia sudah dibahas, saat ini sedang dibahas.
Maka setelah itu perlindungan darurat itu berhenti dan menjadi perlindungan.
Secara reguler gitu ya.
Kepada yang bersangkutan.
Gitu. Nah, kenapa dia darurat?
Karena memang waktu hari Jumat itu belum terselenggaranya sidang Mahkamah Pimpinan LPSK.
Analogi darurat di sini saya ingin tahu, Mas Ruli, apakah benar ada ancaman atau tekanan terhadap Bharada E?
Di penyidikan dalam kasus ini.
Apakah ada ini bersifat ancaman sehingga langkah cepat ini diambil oleh LPSK untuk memberikan perlindungan darurat terlebih dahulu sebelum paripurna pada hari ini?
Pertama saya ingin menyampaikan begini.
Bahwa kalau berdasarkan prosedur LPSK, ada beberapa hal yang sifatnya bisa didaruratkan.
Artinya seketika ketika permohonan masuk, LPSK langsung memberikan perlindungan darurat sebelum nyampe nanti ke SMPL ya.
Nah, salah satunya adalah misalnya adanya keterancaman yang faktual atau potensial terhadap orang yang mengajukan permohonan.
Yang kedua, adanya.
kebutuhan keterdesakan proses hukum.
Dan adanya kebutuhan pemulihan atau tindakan medis terhadap kondisi medis dan psikologis seseorang.
Jadi tiga hal itu menjadi salah satu menjadi acuan LPSK untuk memutuskan satu permohonan dalam kondisi darurat atau tidak.
Nah, dalam konteks kasus Baradae kemarin, kita melihat tentu keterangannya sangat penting.
Dan ini akan membuat terang perkara ke depan.
Dan untuk itu kita harus memperhatikan baik secara fisik, psikologis, maupun menjaga konsistensi dan keterangan Baradae ya dengan baik dan sungguh-sungguh.
Tidak ada hal hal yang lain di luar sana yang bisa mempengaruhi keterangan yang bersangkutan sehingga berubah berubah gitu.
Itu tujuannya kenapa LPSK kemudian.
Daruratkan sejak Jumat.
Karena kan kita tahu sebelumnya sempat ganti pengacara, sempat beda keterangan, sempat banyak hal yang terjadi.
Sehingga ketika sudah firm, LPSK melihat mencocokkan dengan sumber-sumber informasi LPSK, maka diputuskan segera untuk darurat.
Baik, perlindungan yang diajukan ini kalau kita simak dari kuasa hukum yang baru, Rodi Talapessy, Mas Ruli menyatakan poinnya adalah
Perlindungan prosedural, fisik, hukum.
Berarti Anda menyadari ya ada semacam ancaman di rutan ataupun tekanan di sana sehingga harus diperhatikan dari pengamanan.
Kemudian yang bersangkutan atau Barada Eliezer harus diperhatikan makanan yang akan masuk karena akan diduga akan diracun atau seperti apa nanti akan dilakukan oleh LPSK, Mas Ruli?
Begini, teknis perlindungan itu kan semuanya adalah perkiraan resiko.
Tugas LPSK dalam.
Memitigasi segala kemungkinan resiko yang kita sebut potensial ancaman.
Potensial ancaman itu tidak selalu berhubungan dengan fisik sebetulnya.
Dan tekanan-tekanan terhadap psikis pun menjadi bagian dari potensi dari sebuah ancaman.
Nah, LPSK itu sebetulnya kan juga harus bisa melihat situasi di luar sana.
Apakah ada hal-hal yang bisa mengganggu.
Dari kondisi si pemohon dalam hal ini Baradae.
Nah, itulah kemudian segala sesuatu yang dapat mempengaruhi keterangan harus sebisa mungkin dimitigasi terlebih dahulu sebelum terjadi secara faktual.
Ancaman, intimidasi, teror, gangguan-gangguan yang menyebabkan kurang baiknya nanti keterangan yang dimiliki.
Kalau hari ini diputuskan akan diberikan.
Perlindungan yang tidak sementara lagi atau tidak darurat atau secara resmi akan diberikan ke Bharada Eliezer.
Tapi kalau saya simak juga, apakah ini juga akan mendapatkan perlindungannya dari pihak keluarga Baradae?
Apalagi ini ada dugaan ancaman tentunya ke pihak keluarga dari Baradae di Manado.
Itu yang saya sampaikan tadi.
Segala sesuatu yang akan mengganggu yang bersangkutan perlu kita pastikan mengurangi resiko-resiko yang akan terjadi.
Kami sudah coba penjajakan dengan apa?
Mencoba untuk bisa berkomunikasi dengan keluarga segera.
Mas Ruli, saya ingin tahu juga bagaimana dengan perkembangan permohonan perlindungan dari Ibu Putri Candrawathi kepada LPSK.
Apakah akan diumumkan juga pada hari ini?
Akan disetujui atau tidak.
Tapi akan Anda jawab.
Usai jeda tetaplah bersama kami di CNN Indonesia.
saya sudah selesai

Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Kami lanjutkan kembali dialog kami bersama juru bicara LPSK, Pak Ruli Novian.
Mas Ruli, kita lanjutkan kembali dialog ini.
Tentunya juga publik bertanya-tanya.
Sampai detik ini, Mas Ruli, terkait dengan motif pembunuhan berencana terhadap Brigadir Yosua.
Tapi ini kan masih menjadi apa ya, kalau menyimak dari Pak Mahfud MD ini konten orang dewasa dan masih belum bisa diungkap ke publik, nanti saja di peradilan.
Tapi ini kan sebagai bahan penyidikan, tapi yang Anda ketahui dari pemeriksaan yang Anda lakukan terhadap Eliezer.
Apakah ada hal yang diungkapkan oleh Eliezer terkait dengan motif menembak terhadap Brigadir Yosua selain ada perintah dari Ferdy Sambo?
Sama ya Mas, sama informasi-informasi itu banyak yang beredar tentang motif.
Namun ya sebagaimana juga Pak Mahfud sampaikan, biarlah wilayah itu menjadi wilayah kepolisian nanti atau nanti akan terbuka di pengadilan.
Kita nggak mau juga berasumsi tentang motif.
Bahwa ada peristiwa itu, kemudian sudah diumumkan Polri juga bahwa ada perencanaan untuk itu.
Ya, memang kita juga tidak mendalami itu.
Posisinya kita fokus pada penanganan perlindungan perkara, dukungan LPSK terhadap perlindungan ini agar proses berjalan dengan baik dan lancar.
Baik, ini kan juga menjadi tengah sorotan dan LPSK juga sudah memberikan pernyataan ke publik soal adanya amplop coklat dari Ferdy Sambo ketika kasus ini bergulir.
Kalau saya tidak salah ya saya kutip, ini terjadi ketika 14 Juli lalu, 13 Juli ya.
Dari pihak Ferdisambo bertemu dengan dari staf LPSK, ada amplop coklat.
Apakah ini benar sogokan yang akan diberikan dari Ferdy Sambo ke pihak Anda, Mas Ruli?
Ya, jadi begini. Tentang adanya amplop coklat, iya.
Apakah isinya uang atau bukan, LPSK tidak bisa mengkonfirmasi karena sesaat setelah diantar atau diserahkan.
Bukan diambil dulu terus dibuka.
Jadi barang itu tidak sama sekali kami terima.
Dan itu memang terjadi peristiwanya.
Ini dilakukan ya ketika awal permohonan perlindungan dari Ferdy Sambo dan juga Putri Candrawathi ke pihak Anda ya?
Diberikan ke pihak Anda?
Iya, itu tanggal 13 kalau saya tidak salah ya, tanggal 13.
Itu memang ketika itu kita melakukan koordinasi dengan banyak pihak untuk.
Membuat terang perkara tentu dengan informasi keterangan kronologi yang kita sama-sama tahu di awal seperti apa ya.
Nah, tentu kita juga melihat bahwa itu bukan hal yang tepat untuk dilakukan.
Dan kami memiliki prosedur dalam urusan seperti itu.
Dan tentu kami tidak akan pernah menerima hal hal seperti itu.
Tidak tahu isinya, artinya tidak tahu apakah uang di dalam amplop atau map tersebut atau tidak ya, begitu ya Mas Ruli?
Ya, tapi ada clue bahasa-bahasa.
Yang mengarah ke situ mungkin ya.
Baik, tapi kalau selama ini di LPSK jika seseorang mengajukan permohonan perlindungan, apakah selalu membawa amplop atau tidak ya, Mas Ruli?
Tidak, Mas. LPSK gratis, tidak berbayar. Bahkan kita yang mendatangi orang yang membutuhkan perlindungan.
Kita dalam melakukan perlindungan atau penelahan mengedepankan sensitif terhadap pemohon, sensitif terhadap saksi dan korban.
karena mereka adalah orang yang paling
Mereka adalah orang yang paling menderita dalam konteks peristiwa pidana.
Maka dari itu kadang-kadang hal-hal yang selama ini disampaikan publik, pertanyaan kenapa LPSK harus ke rumah Ibu P segala macam.
Itu bukan hanya untuk Ibu P, bahwa korban yang ada di ujung pulau-pulau pun LPSK datangi untuk memastikan bahwa hak-haknya terpenuhi.
Nah, kalau apakah pernah dan sudah ada pengalaman sebelumnya?
Tentu Mas, LPSK sering kali ditawarkan sejumlah uang gitu ya, agar permohonan pelindungan yang diajukan bisa diterima atau berjalan dengan baik gitu ya.
Tentu kami beberapa kali seperti itu mengalami dan sikap LPSK, tim LPSK, anggota-anggota LPSK, staf yang menelaah, alhamdulillah semuanya punya integritas yang baik dan kuat.
Pemberian amplop yang sudah Anda tolak pihak Anda, apakah ini juga sudah dilaporkan ke Kapolri maupun ke Ketua Kompolnas Pak Mahfud MD?
Jadi begini, itu kan informasi dari Pak Menko ya awalnya.
Kita sempat diundang Pak Menko untuk menanyakan sejauh mana penanganan LPSK, investigasi dan informasi-informasi yang dimiliki LPSK.
Nah, hal itu kami sampaikan kepada Pak Menko dalam undangan pertemuan yang di.
Lakukan di tempatnya Pak Menko.
Itu Pak Menko, kalau Kapolri bagaimana Mas Ruli?
Ada rencana ke arah sana?
Kita pernah kalau dalam pengalaman LPSK, LPSK pernah melaporkan penerimaan seperti itu ke KPK ya, ke unit gratifikasi KPK.
Baik, Mas Ruli, kita beranjak mengenai Ibu Putri Candrawathi. Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban menilai cukup proses ya pemeriksaan.
Asesmen psikologis terhadap istri Irjen Ferdy Sambo, Putri Candrawathi, soal permohonan perlindungan yang dilayangkan pada 14 Juli silam.
Bisa Anda gambarkan sejauh mana dari hasil permohonan ini, apakah resmi ditolak pada hari ini, Mas Ruli?
Saya nggak berani mendahului pimpinan, Mas. Nanti di preskon akan pasti disampaikan.
Namun kami sudah melakukan serangkaian wawancara, investigasi.
Mencari sumber-sumber informasi yang bisa dipercaya, penguat proses hukum, bahkan koordinasi dengan penegak hukum.
Yang kami sulit dapatkan itu adalah keterangan yang langsung dari yang bersangkutan.
Semua kami sudah dapat, yang malah sulit kami dapatkan adalah keterangan dari yang bersangkutan.
Karena kondisi-kondisi yang bersangkutan masih dalam situasi yang belum mungkin memberikan keterangan kepada LPSK.
Mungkin keterangan kepada pihak lain masih bisa kali.
Tapi ketua Anda Pak Hasto Atmojo.
Memberikan sinyal akan menolak dari permohonan perlindungan ini karena yang bersangkutan irit bicara.
Tidak mampu berkomunikasi dengan lancar karena masih ada kondisi dari trauma dan menyarankan mencari psikiater.
Apakah ini akan diumumkan pada hari ini untuk Putri Candrawati?

pimpinan kami pak ketua menyampaikan hal demikian karena memang kan kita punya standar syarat dan ketentuan dalam
Pimpinan kami Pak Ketua menyampaikan hal demikian karena memang kan kita punya standar syarat dan ketentuan dalam.
Memberikan atau memutuskan menerima permohonan perlindungan seseorang.
Jadi kalau arahnya belum bisa kita terpenuhi, maka tentu LPSK belum bisa menerima sebetulnya. Ya.
Kalau sudah gugur di dugaan unsur pidananya oleh Barreskrim Polri terhadap kasus dugaan pelecehan seksual.
Tentunya ini juga akan gugur juga permohonan perlindungan ini, Mas Ruli.
Dalam kasus ini atau kasus lain?
Dalam kasus ini tentu iya.
Ya, tetapi kalau sebetulnya permohonan perlindungan itu kan kita lihat dulu, Mas.
Kalau ada perkara, misalnya perkara yang beda ya, kemudian dihentikan.
Penghentian oleh penyidik itu ada mekanisme untuk menyampaikan keberatan seseorang.
Itu pra peradilan sebetulnya, itu konteks hukum.
Nah, tentu memang posisi LPSK nggak bisa ikut begitu saja. Kita tetap melakukan penelahan, investigasi, dan asesmen secara independen.
Baik, secara independen.
Namun penghentian perkara oleh penyidik Polri adalah salah satu bagian faktor atau hal-hal yang menjadi pertimbangan LPSK untuk memutuskan perlindungan.
Baik, kita tunggu konferensi pers yang akan digelar pukul 1 siang nanti. Terima kasih atas bincang-bincangnya pada siang ini, Mas Ruli Novian.
Assalamualaikum, salam sehat selalu.
Waalaikumsalam, salam sehat selalu.